Sejumlah anggota Brimob melepaskan tembakan ke udara di tengah kerumunan warga.
Sementara seorang lainnya menodongkan senjata ke arah warga.
Keributan ini terjadi saat seorang anggota BRIMOB datang untuk berwisata.
Bersama keluarganya di kawasan wisata Salupajang.
Kecamatan Binuang, Polewali Mandar, Sulawesi Barat, Senin lalu.
Namun saat diminta membayar biaya masuk sebesar Rp5.000 per orang oleh petugas,
Anggota Brimob tersebut marah.
Ia kemudian menganiaya salah seorang pengelola tempat wisata.
Warga yang berusaha melerai keributan itu justru ikut menjadi sasaran kemarahannya.
Hingga terjadi perkelahian.
Tak berselang lama, puluhan anggota Brimob lainnya berdatangan.
Dan ikut terlibat keributan dengan warga.
Mereka melepaskan beberapa kali tembakan ke udara.
Ketegangan tidak berlangsung lama.
Puluhan polisi berpakaian preman dari Polres Polewali Mandar dan Polsek Binuang.
Tiba di lokasi dan menenangkan massa.
Puluhan anggota Brimob yang sempat berbuat onar langsung meninggalkan lokasi.
Pasca keributan, Kapolres Polewali Mandar melakukan mediasi di kantor Desa Batetanga.
Kecamatan Binuang, Polewali Mandar, Selasa siang.
Pertemuan itu dihadiri sejumlah tokoh masyarakat.
Perwakilan pemerintah setempat.
Komandan Satuan Brimob Sulbar Kombes Pol Iwan Sazali.
Serta warga yang menjadi korban.
Menyampaikan kepada masyarakat.
Meyakinkan bahwa situasi ini tetap kondusif.
Kemudian juga mohon maaf atas kejadian ini.
Karena bagaimanapun juga.
Atas terganggunya situasi Kamtibmas yang ada.
Akibat kejadian ini,
Sejumlah warga dan anggota Brimob.
mencari teman teman yang berpengalaman
mencari teman teman yang berpengalaman
mencari teman teman yang berpengalaman
setelah terlibat perkelahian
Kapolda Sulawesi Barat.
Brigjen Pol Baharudin Jafar.
Menyampaikan permohonan maaf kepada warga.
Dan menyatakan akan memberi sanksi pada anggotanya.
Jika terbukti melakukan kesalahan.
Liputan CNN Indonesia.